Kalau kalian masih sayang dengan nyawa kalian.
Astagfirullahaladzim. Apa yang terjadi denganku? Kenapa rasanya dadaku bergetar hebat?
Putraku Kian Santang.
Apa yang terjadi padamu?
Astagfirullahaladzim, putraku, apa yang terjadi denganmu, nak?
Putraku, Ibunda mohon bertahanlah di sini, Ibunda.
Apakah ini benar-benar?
Ibunda mohon bertahanlah, Nak. Bertahanlah, Nak. Jaga Dewa.
Rupanya aku harus mencari tahu. Iya, aku harus ke Karanggendang untuk mendapatkan Gandasuli dari tangan Warduaji. Aku harus

Kau mundur daripada kau mati. Tidak ada satupun yang bisa menghalangiku. Minggirlah. Dia bisa menang.
Menangkis jurus tangan kembarku. Akhirnya.
Kau mati juga, Kian Santang. Aku sudah bersumpah akan mengubur mayatmu di bawah kaki ibu dan
Cempaka. Berhenti. Kian Santang. Kamu mau apa? Minggirlah.
Kalau kalian masih sayang dengan nyawa kalian. Kalau kau mau menyentuhnya.
Langkahi dulu mayatku.
Kalau itu maumu.
Si botak ini.
Kalau paman.
Aku.
Biar aku hadapi seorang diri.
Ini.
Aku memang tidak takut.
Tapi aku sadar diri.
aku memang tidak takut
Aku akan menangkapmu.